Menko Perekonomian Airlangga Hartarto dan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Menghadap Presiden Jumat sore usai keduanya memberikan keterangan di MK.
Soal pengadaan bansos di masa Pilpres.
Usai bertemu Presiden, Airlangga mengaku Presiden ingin melihat jalannya sidang melalui YouTube.
Ya, tidak langsung. Yang penting kita melaporkan sudah hadir.
Mau lihat di YouTube dulu.
Dalam persidangan, salah satu sorotan yang digali oleh hakim.
Yakni seringnya Presiden Jokowi ke Jawa Tengah untuk memberikan bantuan sosial.
Hakim Saldi bahkan menunjukkan frekuensi kunjungan Jokowi di provinsi itu.
Ini ada salah satu tabel yang di kedua permohonan itu sih sebetulnya ada.
Yang mencantumkan list perjalanan presiden.
Ini karena dua permohonan ini lebih banyak bergeraknya ke presiden ini sebetulnya.
Karena dalilnya memang bertumpu di sini.
Jadi kami harus menanyakan.
Apa sih kira-kira yang jadi pertimbangan presiden?
Memilih misalnya ke Jawa.
Tengah itu lebih banyak kunjungannya dibandingkan ke tempat lain.
Ini yang berkaitan dengan kunjungan yang ada pendistribusian bansosnya.
Menjawab pertanyaan hakim, Menko PMK Muhadjir Effendy yakin seringnya presiden ke satu daerah.
Karena daerah itu mendapatkan proyek strategis nasional lebih banyak dari daerah lain.
Menurut saya, kalau ada daerah kok sering dikunjungi oleh presiden,
Kemungkinan besar di situ banyak proyek malahan.
Proyek dari strategi nasional yang diberikan kepada daerah itu.
Terlalu muskil kalau hanya 100 kunjungan untuk secara simbolik membagi bansos.
Kemudian itu berpengaruh secara nasional.
Itu saya kira doesn't make sense.
Mohon Bapak tidak berpendapat soal itu.
Pemanggilan empat Menteri Jokowi bisa menjadi alarm.
Agar tak terulang di Pilkada November nanti.
Hakim. November, 27 November akan ada hajat nasional pilkada serentak kepala daerah seluruh Indonesia untuk pertama kali.
Kalau ini tidak ada jeweran tentang penyalahgunaan bansos.
Ada potensi ditiru oleh penguasa di tingkat daerah untuk menggunakan bansos sebagai kepentingan elektoral.
Tak ada yang menentang pembagian bansos kepada masyarakat miskin.
Namun, bansos yang diduga disalahgunakan untuk kepentingan elektoral.
Harus diaudit demi sehatnya demokrasi.